Tim nasional sepak bola U23 belum mampu menemukan formula untuk mengalahkan tim Thailand pada dua laga uji coba jelang Asian Games 2018 di Indonesia.
Setelah kalah 1-2 di Stadion PT IKA Kamis lalu, Garuda Muda hanya bisa menahan imbang tim Gajah Putih dengan skor 0-0 pada laga kedua di Stadion Pakansari Minggu 3 Juni kemarin.
Pada pertandingan kali ini pelatih timnas U23 Indonesia, Luis Milla,
Mayoritas menurunkan pemain yang di laga perdana tidak dimainkan atau bermain dari bangku cadangan seperti Riko Simanjuntak dan Lerby Aliandri.
Tim yang pada laga kali ini dipimpin Hansamu Yama berkali-kali mendapat peluang tetapi masih belum bisa membuahkan hasil.
Tim tamu pun juga kesulitan membobol gawang Muhammad Ridho. Skor kacamata bertahan sampai akhir pertandingan.
Kegagalan timnas mencetak gol kembali menjadi catatan Luis Milla untuk terus mencari striker di Liga 1 yang bisa membantu.
Gol Timnas U23 untuk Asian Games nanti.
timnas u dua puluh tiga mencetak gol kembali menjadi catatan luis mia untuk terus mencari striker di liga satu yang bisa membawakan hasil
timnas u dua puluh tiga mencetak gol kembali menjadi catatan luis mia untuk terus mencari striker di liga satu yang bisa membawakan hasil